Pikirin keluarga kita aja.
Rumah tangga kita.
Kamu gak mau kan mama papa sedih?
Kalau emang benar Mas Al kenal sama Roy.
Aku harus percaya sama suami aku.
Kurir yang nganterin rendangnya udah jalan.
Kirim pakai kurir yang paling cepat.
Sebentar lagi paling sampai.
Makasih ya, Pak.
Yaudah kalau gitu aku tungguin di depan gerbang ya. Iya.
Kamu makan yang banyak ya.
Makasih ya, Pa.
Salam buat mama ya.
Dan bilang makasih karena udah masakin buat aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas, mesra ya, gandeng-gandengan.
Wah, Mas itu gini ya.
Ya ampun, ini jantung bikin malu aja sih.
Dak dik duk, dak dik duk, suaranya ke mana-mana.
Kamu kenapa, Ki? Sakit?
Enggak, Mas. Enggak kenapa kok, Mas.
Yakin? Makasih ya Mas Randy udah nangkep Kiki.
Terima kasih. Hari ini Kiki bahagia banget.
Paket, paket, paket.
Ya mas, ada apaan ya?
Ini Pak, ada paket makanan buat Bu Andin.
Oh begitu. Yaudah.
Nanti saya sampaikan ke Bu Andin ya.
makasih pak berubah sih pak
Maaf, itu paket buat Bu Andin.
Iya, buat Bu Andin.
Sini, biar saya cek dulu.
Ah, nggak jadi repot amat sih semuanya dicek mulu.
Kamu gak usah bawel. Ini semua perintah dari Pak Al.
Oke dah, nih.
Pak, itu paket punya saya.
Sini, itu rendang soalnya.
Maaf, Bu, ini perintah dari Pak Al.
Biar saya pastikan dulu semuanya aman.
Itu aman lah, orang dari orang tua saya sendiri kok.
Kalau misalkan nggak percaya, buka aja.
Ah, timang paket rendang lagi dicek mulu.
Gak usah kaget gitu.
Aku denger kok kamu tadi teleponan sama Mbak Andin.
Kamu itu emang curiga juga ya?
Kalau Al itu ada hubungannya sama Roy.
Udah jawab aja, gak apa-apa.
Jujur sama aku.
Andin itu masuk rumah sakit.
Karena Andin itu minum racun dari laki-laki yang.
Aku juga nggak sengaja di hari yang sama.
Sempat nabrak orang ini.
Tapi di saat yang bersamaan polisi datang untuk menangkap dia.
Saat polisi nangkap dia.
Dia sempat teriak.
Kalau dia sama sekali tidak bersalah.
Yang bersalah justru Aldebaran dan juga Roy.
Aku jadi berpikir kalau.
Apa yang dimaksud oleh Erlangga ini?
Adalah Aldebaran.
Dan Roy.
Terus aku sempat temuin.
Erlangga ini di kantor polisi Praja 5.
Aku gagal untuk mendapatkan informasi apa pun.
Karena sepertinya Erlangga ini sangat marah sama Aldebaran.

gitu ya sah
Tapi sebelum ini juga aku pernah.
Denger sih dari mamanya Aldebaran.
Dia sebut-sebut nama Roy.
Tapi pas setelah dia jemput-jemput nama Roy.
Dia tuh bener-bener emosional banget.
Kayak depresi gitu loh.
Jadi Mas Roy itu adalah.
Di sini nggak ada yang namanya Roy, Mbak. Adiknya Mas Al namanya Rosdiana.
Terus? Iya, dan waktu itu juga aku sempat nyelidikin kalau Roy itu siapa. Aku coba tanya ke.
Kiki. Tapi jawaban Kiki emang Aldebaran itu ada saudara tapi namanya Rosdiana, bukan Roy.
Mau cobain nggak? Ini mama loh yang buat. Enak banget, aku aja nggak sabar mau coba.
Wow, that looks delicious. Mau deh, Mama juga mau cobain nanti.
Lu cobain juga ya buatan mama loh.
Iya tuh kayak kelihatannya enak banget. Ntar, ntar cobain. Ayo, sayang, mau coba? Coba ya.